Kita kembali ke informasi tentang acara reuni 212.
Reuni 212 diikuti oleh ribuan peserta dari berbagai wilayah di tanah air.
Sejumlah ulama dan juga tokoh nasional dijadwalkan akan hadir dalam agenda ini.
Sementara itu, meski tidak hadir dalam reuni 212.
Pemimpin Front Pembela Islam (FPI) Rizik Sihab.
Sempat menyampaikan pesan audio kepada peserta aksi.
Tak hanya sejumlah ulama yang hadir.
Pimpinan DPR Fahri Hamzah dan Fadli Zon juga terlihat mengikuti reuni 212 ini.
Terdakwa kasus ujaran kebencian Buniyani pun juga hadir.
Sementara dalam pesannya Rizik Sihab menyampaikan.
Meski ada upaya penggagalan aksi ini.
Umat Islam janganlah terpecah belah.
Ketua Panitia Pelaksana Reuni 212 Misbahul Anam menolak.
Jika aksi ini dikatakan syarat muatan politik dan anti kebinekaan.
Koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Memantau langsung reuni.
langsung reuni dua ratus dua belas di kawasan monas jakarta
Mila, bagaimana jalannya reuni 212 di sana?
Apakah jumlah massa yang hadir ini sebesar masa aksi 212 pada tahun lalu?
Selamat siang, Aldi.
Betul sekali pelaksanaan reuni 212 yang digelar sejak subuh hari tadi.
Tepatnya dibuka dengan pelaksanaan sholat subuh berjamaah.
Memang saat ini sudah memasuki tahap akhir begitu.
Bisa saya gambarkan memang betul.
Ada ribuan peserta aksi yang datang dari berbagai wilayah di tanah
Air, ada dari Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Bahkan dari luar Pulau Jawa.
Juga sudah hadir di Silang Monas.
Bahkan sejak tengah malam tadi.
Untuk mengikuti reuni 212 ini.
Kalau kita bicara soal jumlah, Aldi,
Memang ini tidak sebesar tahun lalu pada pelaksanaan aksi 212.
Karena kita tahu jumlahnya pada saat itu bisa mencapai jutaan.
Hari ini kami melihat memang meskipun jumlahnya banyak.
Tapi memang tidak sebesar tahun yang lalu.
Seperti tadi sudah disampaikan dalam laporan sebelumnya.
Ada sejumlah ulama yang juga turut.
Hadir di sini memberikan tausiah.
Karena agenda reuni 212 ini memang selain memperingati
Juga ada agenda solawatan.
Kemudian zikir dan juga tausiah.
Ada beberapa ulama yang mungkin cukup dikenal hadir pada hari ini.
Di antaranya ada Bahtiar Nasir.
Kemudian ada kepala atau ketua panitia pelaksana reuni 212.
Yang juga memberikan tausiah pada hari ini.
Sejumlah tokoh juga turut terlihat.
pada reuni dua ratus dua belas
Di antaranya ada pimpinan DPR.
Yakni Fadli Zon dan juga Fahri Hamzah juga terlihat hadir.
Seperti tadi juga sudah disampaikan.
Ada juga terdakwa kasus ujaran kebencian.
Yakni Buni Yani yang juga sempat terlihat di panggung utama reuni 2.
Saya melihat juga Amin Rais juga turut memberikan pernyataannya.
Kepada para peserta aksi.
Nah, kalau kita bicara apa kontennya?
Sebelumnya tentu kita tahu bahwa ada berbagai macam asumsi yang muncul.

Kapolri Jenderal Tito Karnavian beberapa hari sebelumnya.
Menyatakan bahwa sangat mungkin sekali sebenarnya.
Bahwa aksi reuni 212 ini kental sekali dengan gerakan politik.
Atau konten politik yang kemudian dibungkus dengan nuansa keagamaan.
Namun memang kalau kami memantau sedari pagi.
Yang juga ini menjadi kekhawatiran banyak pihak.
Kami melihat apakah ada kemungkinan-kemungkinan.
Atau narasi-narasi terkait politik yang kemudian disampaikan.
Sejauh yang kami pantau hari ini.
Relatif yang disampaikan lebih kepada hal-hal.
Yang sifatnya keagamaan.
Kebanyakan memang para ulama di sini membahas soal bagaimana sebagai umat muslim.
Sebagai mayoritas umat beragama yang ada di Indonesia.
Harus menjaga persatuan dan juga kesatuan.
Yang juga menarik tadi Aldi, bahwa seperti kita tahu.
Bahwa imam dari FPI, Front Pembela Islam Habib Rizieq.
Memang batal hadir, namun dia sempat menyampaikan pesan audio.
Kepada ribuan peserta aksi reuni 212 ini.
Ada beberapa catatan yang kemudian saya sempat catat begitu ya.
Apa yang kemudian disampaikan oleh Habib Rizik.
Di antara yang pertama adalah mengenang euforia 212 tahun lalu.
Mudah-mudahan dia berharap bahwa semangat persatuan.
Semangat ukhuwah yang kemudian sudah ditunjukkan oleh kaum muslimin.
Pada aksi 212 pada bulan Desember 2016 ini terus kemudian berkembang.
Begitu ya, terus dipertahankan.
Kemudian yang kedua yang juga dibahas oleh Habib Rizik adalah soal
Ada upaya penggagalan dalam rangka pelaksanaan dari reuni 212 ini.
Meskipun kemudian Habib Rizik tidak menjelaskan upaya ini kemudian berasal dari pihak mana saja.
Namun dia menjelaskan upaya penggagalan ini memang ada.
Dan meski begitu, kita bisa membuktikan atau dalam hal ini Habib Rizieq kemudian bisa menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa hari ini reuni 212 ini kemudian diikuti oleh ribuan peserta begitu.
Jadi meskipun kemudian ada upaya penggagalan, namun
Antusiasme masyarakat atau antusiasme umat Islam untuk menghadiri reuni 212 ini memang cukup tinggi begitu.
Kemudian yang juga menarik tadi kami catat, Aldi, bahwa tampaknya presidium dari Reuni 212 ini.
Yang tadi juga sempat disampaikan oleh Ketua GNPF MUI, yakni Bachtiar Nasir.
Tampaknya ini akan menjadi agenda tahunan yang akan dilakukan dan juga akan diteruskan keberlangsungannya.
Jadi akan sangat mungkin sebenarnya akan membuka kemungkinan.
Bahwa tahun-tahun ke depan reuni 212 ini akan terus dilakukan.
Jadi ketika bisa saya simpulkan sebenarnya, ketika mungkin asumsi muncul di awal rencana pelaksanaan Reuni 212 ini.
Kemudian ada sentimen soal ini adalah gerakan politik.
Tadi ketua panitia juga sempat menyampaikan bahwa dana yang kemudian digunakan untuk pelaksanaan aksi ini juga cukup besar.
Bahkan mencapai miliaran rupiah, namun ia juga menyampaikan bahwa dana ini murni adalah dana umat.
Yang tidak ada sangkut pautnya atau tidak ada kemudian diberi atau disuntik dananya oleh partai politik.
Jadi tampaknya memang terlihat bahwa aksi kali ini yang kemudian dari awal memang sudah sangat kental.
Aroma-aroma gerakan politik ini kemudian dibantah.
Tapi narasi-narasi yang kemudian menyampaikan euforia terkait kasus penistaan agama.
Yang kemudian menyeret mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memang sempat disinggung juga.
Jadi, tapi bisa kami simpulkan karena pengamanan yang cukup ketat.
Aksi ini sampai dengan hari ini juga sampai dengan saat ini sudah mulai selesai, berjalan cukup baik.
Kita juga bisa melihat pengamanan juga total dilakukan. Saya melihat ada beberapa bisa.
Bukan beberapa, tapi bisa dikatakan ada ratusan petugas kepolisian, tidak hanya dari Polda Metro Jaya.
Dari Brimob juga ada, ini juga sudah bersiaga.
Tadi ada satu unit mobil water cannon juga sudah bersiap siaga di sini.
Jadi bisa disampaikan atau bisa disimpulkan bahwa acara reuni 212 ini.
Meskipun kemudian diikuti oleh ribuan orang, tapi sejauh ini memang masih bisa berlangsung dengan baik.
Baik, Mila, tadi memang artinya reuni 212 ini berjalan dengan damai begitu.
Kalau kita melihat euforia aksi 212 pada tahun lalu, ini aksi 212 dapat respon dari pihak istana.
Begitu di mana masyarakat yang berorasi disambut di Istana Negara.
Nah, apakah pada tahun ini aksi 212 juga para orator ini ada di

Bachtiar Nasir, apakah ia masuk ke dalam istana untuk menyampaikan
Aspirasinya kepada Presiden begitu, Mila?
Ditemukan sebuah kunci motor merek Honda.
Ya, sejauh pengamatan saya memang betul bahwa di luar Silang Monas ini memang ada satu buah mobil yang digunakan.
Untuk menyampaikan aspirasi-aspirasi.
Jadi tidak hanya para ulama, tapi juga mereka yang kemudian ingin menyampaikan juga bisa menyampaikan.
Apa ya bisa dikatakan aspirasi mereka atau pendapat mereka.
Namun memang konsentrasi bisa saya katakan terpusat di Silang Monas.
Tepatnya di panggung utama persis di depan saya ini.
jadi memang kalau bisa disampaikan apa yang kemudian disampaikan
Yang kemudian disampaikan oleh para ulama semuanya terpusat di sini.
Berbicara soal Bahtiar Nasir ini yang kemudian menarik setelah dia menyampaikan bahwa tampaknya ini akan menjadi.
Apa ya bisa dikatakan agenda tahunan.
Bachtiar Nasir juga tadi sempat menyampaikan bahwa sebagai umat muslim tetap saja hampir sama.
Senada dengan apa yang sudah disampaikan para ulama sebelumnya bahwa sebagai umat muslim ada upaya-upaya tampaknya.
Yang kemudian ditangkap oleh Bahtiar Nasir di sini yang tadi kemudian disampaikan.
Ada upaya untuk memecah belah umat muslim.
Jadi ini sebenarnya saya melihat juga momen reuni 212 ini digunakan oleh para ulama untuk kemudian mempererat ya.
Sekali lagi terus menekankan kepada umat Islam untuk terus memperat persatuan dan kesatuan sebagai sebuah kelompok beragama mayoritas begitu.
Jadi saya pikir dari awal kemudian para ulama kemudian sampai yang terakhir memberikan aspirasi atau tausiah mereka.
Kebanyakan memang apa yang kemudian disampaikan berkaitan bagaimana sebagai umat muslim kita harus kemudian menjaga persatuan dan kesatuan.
Bahkan juga menjunjung tinggi toleransi begitu.
Itu kemudian yang senada disampaikan juga oleh Ketua Panitia Pelaksana Reuni 212 Misbahul Anam yang juga menyampaikan bahwa.
Sangat apa ya, dia bisa dikatakan menolak begitu kalau kemudian aksi ini dikaitkan dengan sebuah atau gerakan anti kebinekaan atau anti toleransi.
Karena sempat menyinggung juga kejadian tahun lalu pada saat aksi ini dilakukan ada sepasang pengantin yang pada saat itu akan melaksanakan pemberkatan di gereja Katolik Katedral.
Dan mereka bisa melaksanakan.
Dengan baik. Jadi tampaknya sentimen-sentimen anti toleransi atau anti kebinekaan itu kemudian hari ini berusaha untuk diputus begitu ya.
Narasi-narasi positif, narasi-narasi tentang persatuan dan kesatuan antar umat beragama dan juga sesama muslim itu menjadi warna yang sangat kuat pada saat pelaksanaan Reuni 212 ini, Aldi.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma melaporkan dari lapangan Monas.
Untuk aksi reuni 212.